Tim gabungan dari Polrestabes Makassar dan Polsek Bontoala Makassar diserang warga.
Ini terjadi saat polisi hendak membubarkan tawuran di Jalan Kandea 3 pada Sabtu dini hari.
Lemparan batu dan anak panah warga di Jalan Kandia 3, Kecamatan Bontoala, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Terus melayang ke aparat gabungan Polrestabes Makassar dan Polsek Bontoala.
Aparat yang terdesak terpaksa melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Namun karena warga terus melawan, polisi harus melepaskan tembakan gas air mata.
Penyisiran pun langsung dilakukan oleh aparat hingga sejumlah warga yang didapati di sekitar TKP diinterogasi dan diimbau untuk pulang.
Peristiwa penyerangan dan tawuran antar dua kubu warga di Jalan Kandia 3 kerap terjadi dalam 2 minggu terakhir.
Penyebabnya diduga lantaran masalah dendam lama antara kedua kubu yang kembali pecah hingga kemudian saling bentrok.
Kalau untuk pelaku-pelaku itu.
Pada saat dihalau, mereka melakukan penyerangan terhadap anggota kami.
Itu digunakan apa-apa saja tadi, Bu?
Mereka menggunakan busur, batu, kemudian botol.
Itu yang kita temukan di TKP, ada beberapa anak busur.